Kita ke informasi lainnya, ratusan pengemudi angkutan kota dari 5 trayek yang beroperasi di sekitar Tanah Abang.
Melakukan demonstrasi di depan kantor Gubernur DKI Jakarta.
Mereka menuntut pembukaan Jalan Jati Baru Raya yang sebelumnya ditutup oleh Pemprov DKI Jakarta.
Jalan tersebut telah dialihfungsikan sebagai tempat berjualan pedagang kaki lima dari pagi hingga sore hari.
Para pengemudi angkot merasa dirugikan karena merasa pendapatan mereka menurun hingga 50%.
Mereka juga meminta Pemprov mengkaji ulang layanan transportasi Transjakarta Cuma-Cuma Tanah Abang Explorer. Pembludakan angkot ada di jalan.
Dea Intan Kartika di kantor Balai Kota, selamat siang.
Dea, sejauh ini apa hasil pertemuan antara Dishub dan pengemudi angkot?
Selamat siang, Elvira.
Dapat saya informasikan terlebih dahulu bahwa aksi demonstrasi yang dilakukan
Oleh para pengemudi angkot yang beroperasi di sekitar kawasan Tanah Abang ini masih berlangsung.
Tadi demonstrasi dilakukan pada pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Dan demonstrasi tadi juga diiringi dengan pertemuan wakil dari pengemudi angkot.
Dengan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Andriansyah di gedung Balai Kota Blok H.
Dan memang dari informasi yang kami gali dari kedua narasumber.
Yaitu baik dari perwakilan pengemudi angkot maupun dari
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Andriansyah.
Belum ada kesepakatan final soal tuntutan utama dari aksi demonstrasi hari ini.
Yaitu pembukaan atau mengembalikan fungsi asli atau fungsi awal dari Jalan Jati Baru, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Yang dirasa merugikan bagi pengemudi angkot yang setiap hari beroperasi di sana.
Belum ada keputusan, hanya ada beberapa hal yang kemudian dibahas dalam pertemuan tadi.
Mereka mengakui bahwa.
Tidak ada pembahasan atau belum ada hasil dari permintaan mereka.
Yang utama yaitu soal pembukaan Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Namun tuntutan-tuntutan lainnya tadi sudah disepakati.
Yaitu soal sikap dari Dinas Perhubungan atau anggota Dinas Perhubungan.
Yang dikeluhkan oleh para pengemudi angkot tadi disampaikan dalam pertemuan.
Di hadapan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Andriansyah.
Kemudian juga ada dugaan adanya angkot ilegal.
Yang beroperasi atau angkot yang tidak memiliki izin sesuai peruntukannya.
Yang beroperasi di kawasan Tanah Abang.
Dan juga soal bus Transjakarta cuma-cuma yang dinamai Tanah Abang Explorer.
Yang kemudian tadi dibahas.
Dan ada kesepakatan soal 3 poin tadi, yaitu nantinya akan dibentuk tim kecil.
Tim gabungan antara Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Dengan perwakilan dari pengemudi angkutan kota.
Dan besok rencananya pada pukul 9.
Di kantor Dinas Perhubungan, mereka akan kembali menentukan siapa-siapa saja.
Yang akan mengisi tim gabungan ini dan akan melihat data-data.
Yang dimiliki oleh para perwakilan pengemudi angkot.
Yang mengaku bahwa selama ini jumlah angkutan kota.
Yang beroperasi di wilayah atau kawasan Tanah Abang ini.
Lebih dari yang seharusnya berada di kawasan Tanah Abang.
Misalnya salah satunya Elvira adalah untuk angkutan kota.
Dengan nomor trayek M.
Di mana dari peraturan gubernur harusnya hanya sekitar 213 armada saja.
Namun kenyataannya menurut keterangan dari koordinator pendemo.
Yang berasal dari angkutan kota M dua.
Ada lebih dari 213 armada yang kemudian beroperasi di kawasan Tanah Abang.
Tentunya hal ini dirasa merugikan atau bisa mengurangi pendapatan setiap hari.
Para pengemudi angkutan kota.
Ditambah lagi dengan hal-hal yang tadi saya sampaikan soal bagaimana penutupan Jalan Jati Baru Raya.
Kita tahu salah satu yang menjadi hal yang kemudian menjadi penghasilan atau utamanya.
Atau penghasilan utama dari para supir angkutan kota ini, Elvira.
Adalah bagaimana mereka bisa menjemput atau mengantarkan para penumpang kereta api listrik.
Yang turun naik di Stasiun Tanah Abang Jakarta Pusat, dan ketika ditutup.
Mereka juga kehilangan akses sehingga itu dia yang menjadi tuntutan-tuntutan.
Namun soal utamanya soal pembukaan Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang Jakarta Pusat itu.
Belum menemukan kesepakatan, hanya hal-hal tadi yang kemudian dibahas.
Dalam pertemuan singkat sekitar 60 menit antara Dinas Perhubungan dengan perwakilan sopir.
Atau pengemudi angkutan kota yang beroperasi di wilayah Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ya, sambil menunggu proses berlangsung, meskipun saat ini tuntutannya belum
Ada direspon sama sekali oleh Dinas Perhubungan.
Apakah mereka tetap mengancam tidak beroperasional dan melakukan aksi mogok di Balai Kota?
Seperti apa informasi yang Anda terima di lapangan?
Ya Elvira, tadi kami sempat menanyakan, mengkonfirmasi kepada mereka yang mengikuti aksi demonstrasi ini.
Bagaimana jika hari ini tidak menemukan titik terang atau titik temu soal tuntutan utama mereka?
Yaitu pembukaan Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Mereka mengungkapkan bahwa mereka hari ini akan melakukan komunikasi dengan anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DKI Jakarta.
Dan tuntutan mereka kepada anggota DPRD DKI Jakarta, Elvira, adalah untuk bisa memanggil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Untuk bisa menjelaskan di hadapan Dewan soal kebijakan penataan kawasan Tanah Abang.
Yang menjadi salah satu penyebab dari berkurangnya pendapatan.
Dari pengemudi angkutan kota, yaitu soal penutupan Jati Baru Raya Tanah Abang, Jakarta Pusat. Selain itu,
Soal tim kecil ini juga mereka tadi saya sempat bertanya, mereka cukup optimistis.
Mereka ingin melihat bagaimana komitmen dari Dinas Perhubungan jika nantinya tim kecil ini dibentuk.
Akankah janji-janji dan kemudian niat yang dinilai menjadi niat baik dari Dinas Perhubungan dalam hal ini adalah Pemprov DKI Jakarta.
Ini bisa terwujud. Seperti itu, Elvira. Langsung.